Salah satu kondisi ruas jalan di Kecamatan Simpang Randu yang menuju Kecamatan Seputih.
Surabaya, Seputih Banyak, kemudian juga Kecamatan Dunia dan Kecamatan Jaya Baru. Itu dulu. Sekarang.
Tada! Tak ada lagi lubang dan kubangan yang terlihat. Semenjak dikabarkan Presiden Jokowi.
Bakal berkunjung ke Lampung, jalan-jalan yang dulunya rusak kini berganti rupa. Seperti yang
Terlihat di sepanjang ruas Jalan Simpang Randu hingga Kecamatan Rumbia, Lampung Tengah, Rabu.
Siang. Pemerintah Provinsi Lampung terlihat begitu agresif memperbaiki dan merapikan jalan dengan
Alat berat. Kata warga sekitar, kondisi jalan tersebut sebenarnya rusak selama bertahun-tahun.
Informasi katanya Pak Presiden Jokowi mau ninjau wilayah Lampung katanya gitu. Makanya diperbaiki ya. Iya. Sebelumnya itu sudah berapa puluh tahun atau nggak diperbaiki? Oh, udah.
Berapa tahun ya, Mas? Lama kok. Puluhan ya? Namun, Sekretaris Daerah Provinsi Lampung membantah.
Perbaikan jalan dilakukan menjelang.
Kedatangan Presiden Jokowi. Perbaikan jalan dilakukan bukan secara mendadak, tapi sudah.
Direncanakan dan dianggarkan di APBD dan disahkan oleh DPRD Provinsi Lampung. Dalam
Anggaran APBD itu, ruas jalan ini akan diperbaiki menggunakan rigid beton dan tidak hanya di aspal.
Penanganan jalan itu kan sekitar 600 sampai 700 miliar. Itu sudah masuk di APBD. APBD itu sudah disetujui.
Dewan Terhormat pada bulan Desember awal lah kira-kira begitu. Dan ini juga sudah diundangkan. Oleh karena itu.
Perda. APBD itu kan perda, itu sudah diundangkan dan sudah ditender gitu. Tendernya sudah selesai.
Dan sudah terkontrak. Selain ruas jalan Simpang Randu hingga Kecamatan Rumbia, nyatanya masih
Ada sejumlah jalan belum diperbaiki. Salah satunya, jalan menuju komplek perkantoran Kota Baru Lampung.
Hampir semua ruas jalan di tempat ini rusak parah dan bahkan membentuk kubangan yang cukup besar.
Saat turun hujan. Sugianto, Lampung.